Selanjutnya kita ikuti serah terima jabatan di Kemenko Polhukam.
Selanjutnya pemberian ucapan selamat oleh para pejabat eselon 1.
Dilanjutkan oleh para pejabat eselon 2 dan 3 Kemenko Polhukam. Di syuting dari ke kondangan. Bapak dan Ibu yang kami hormati, acara